Sementara itu, seorang residivis nekat menjamret ponsel seorang karyawati pada Jumat siang.
Namun aksi penjabretan ini gagal setelah korban melawan dengan menarik jaket pelaku.
Aksi seorang residivis kasus penganiayaan yang menjamret seorang karyawati di Jalan Desa Mulyasari, Purwakarta,
Terekam kamera pengawas.
Pelaku menjamret telepon seluler saat korban sedang berhenti di pinggir jalan.
Korban melawan dengan menarik jaket pelaku hingga terseret sejauh 2 meter.
Akibat perlawanan tersebut, pelaku terjatuh dari motornya.
Warga yang melintas langsung menangkap pelaku dan menyerahkan ke kepolisian. Tiba-tiba dari arah belakang HP saya diambil. Nah, saya sempat pertahanin juga itu HP-nya. Nah, tapi mungkin saya udah ngerasa itu orang lebih kuat dari saya. Jadi saya lepasin, tapi sebagai
Pelaku yang merupakan residivis kasus penganiayaan dan baru saja keluar penjara.
Harus kembali.
Masuk ke dalam tahanan.
Untuk pelaku kami masukkan pasal
Dengan ancaman 7 tahun penjara.
Diduga pelaku merupakan anggota jaringan jamret di Purwakarta dan Karawang.
Pelaku dijerat pasal 365 KUHP dengan ancaman hukuman penjara selama 7 tahun.
Dian Firmansyah, Purwakarta.